Dan pemirsa, untuk mengetahui kondisi terkini perihal gempa yang mengguncang Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Kita sudah terhubung dengan Daryono, Kepala Bidang Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.
Pak Daryono, sejauh ini dari pihak BMKG apakah sudah benar-benar bisa dikonfirmasi mencabut status potensi peringatan dini tsunami? Mengakhiri.
Ya, kami sudah mengakhiri, bukan mencabut ya, Peringatan dini tsunami pukul 5 lebih 17 menit waktu Indonesia Barat tadi. Oh ya, mengakhiri, baik.
Baik, boleh disampaikan update terbaru dari pihak BMKG.
Seperti apa Pak pasca terjadinya gempa bumi pagi dini hari tadi?
Ini yang terjadi pukul 3.00 WIB pagi dini hari tadi. Info tepatnya.
Tetapi kita update dengan data yang lebih banyak analisisnya.
Sehingga ditemukan magnitudo yang akurat 6,9 dengan kedalaman 23 km.
Kalau kita melihat lokasi epicenter dan kedalaman epicenternya.
Maka gempa yang terjadi ini.
Di situ aktivitas subduksi lempeng.
Di mana lempeng Australia menunjam ke lempeng Eurasia.
Tepat di bidang kontak antar lempeng.
Yang kita kelola sebagai zona megatrust.
Segmen Mentawai Ciputat.
Dan ini memiliki mekanisme naik atau threshold.
Ini merupakan karakteristik dari ciri gempa megathrust ya.
Dan gempa ini dirasakan cukup kuat di Siberut, Mentawai.
Sampai 6 MMI secara intensitas.
Ini bisa berpotensi merusak. Kemudian.
Pasaman Barat, Pariaman, Agam, dan Padang, itu 5 MI.
Ini juga guncangannya kuat dirasakan.
Kemudian sampai pukul 4.35.
Kita sudah mendapatkan hasil monitoring kami.
Sebanyak 8 kali aksi tembak susulan.
Namun yang paling besar tidak signifikan, hanya
4,6 ya. Dan kalau kita melihat hasil monitoring gempa ini.
Memang memicu tsunami, tapi tsunami kecil.
Yang tercatat di side gate Tanah Bala di utara.
Siberut ya, pada pukul 3.17 itu tingginya 11 cm.
Terjadi tsunami minor saja, Mas. Demikian.
Baik, tadi kami juga sempat mengetahui bahwa memang terjadi tsunami kecil.
Yang ketinggiannya kurang lebih 11 cm.
Benar seperti itu ya Pak?
Namun untuk dari BMKG ini nanti apakah masih akan terus memantau lebih lanjut?
Apabila adanya gempa-gempa susulan.
Tadi sempat disebutkan ada gempa susulan berkekuatan 4,6.
Nah, ini apakah nanti akan ada potensi lagi Pak gempa susulan ini ke depannya?
Kami akan terus memonitor, Mas, karena memang ini jadi tugas utama kami. Kita meskipun usulannya hanya 8, kita akan pantau terus, termasuk juga keputusan.
kita meskipun susulannya hanya tidak kita akan pantau terus
Termasuk juga memonitor muka laut.

Jadi memang ini menjadi tugas kami.
Untuk terus monitor dan akan kami sampaikan informasinya kepada masyarakat ya.
Jadi masyarakat tidak perlu khawatir berlebihan karena peringatan dini tsunami sudah kita akhiri.
Dan kita sangat bersyukur bahwa tsunami yang terjadi hanya tsunami minor saja.
Dan kalau kita melihat gempa berkekuatan 6,9 ini,
Ini bisa jadi malah bisa mengurangi konsentrasi energi gempa yang ada di zona ini.
Jadi zona ini merupakan zona seismic gap yang oleh para ahli ditengarai sebagai sebuah zona yang bisa memicu gempa besar.
Sampai 8,9.
Tetapi dengan adanya rentetan.
Gempa-gempa yang sering terjadi, khususnya yang barusan terjadi 6,9 itu.
Diharapkan bisa mengurangi konsentrasi energi.
Kak, saya tidak bisa lama ya Kak ya, karena saya harus mengendalikan sistem.
Baik, terima kasih Bapak Daryono sudah bergabung bersama kami CNN Indonesia.
Selamat menjalankan tugas kembali.